Gue makin yakin kalau kita itu sebenarnya adalah jodoh.
Kita sekarang aja satu pemikiran.
Kenapa sih ngecap lu gak habis-habis tau gak sih?
Gak ada keren-kerennya.
Kita satu pemahaman, satu pikiran.
Gimana cara kita mau ngamper di sini? Satu tujuan.
Aku terlalu takut untuk bilang semuanya sama kamu.
Apa yang kamu sembunyiin dari aku, Ra?
Kalau kamu ada masalah.
Kasih tahu ke aku.
Kita selesain sama-sama, Ra.
Jangan kamu malah ngehindar dari aku.
Aku mau pulang.
Aku ngertiin kamu sekarang.
Tapi aku antar pulang ya.
Ye, justru beta yang duluan mau jemput Nona Riva.
Ikut-ikutan beta lah.
Eh, tadi lah.
Ya ampun, mama e.
Nona Riva punya wajah ini yang bening saja.
Teh buatan Nona Riva ini.
Akang bening pas skali.

Lu bisa banget ngecapnya. Pakai bilang ini air sama lagi kayak mukanya Riva.
Udah minum aja.
Lagian lo ngerepotin banget sih, Di.

Pakai minta teh kayak gue dong.
Air putih juga cukup.
Ale ini toh paling pake kesempatan skali e buat kompor beta di depan Nona Riva.
Beta ini batul-batul menyesal.

Karena sudah merepotkan Nona Riva.
Yaudah sekarang kalian cepetan minum.
Soalnya gue gak bisa nemenin kalian lama-lama di.

Kalian kayaknya mau jadi si kembar ya?
Ngomong aja barengan.
Riva, gue nya jangan diusir kayak gitu dong.
Beta juga masih mau di sini, Nona Riva toh.
Karena jujur saja ya, beta punya hati ini toh tidak bisa jauh sedikit pun dari Nona Riva.
Ya ampun, gue tuh banyak banget kerjaan.
Belum lagi gue harus ngerjain PR.

Masih banyak banget hal-hal yang harus gue urus.
Ya, sekarang pulang.
Yaudah deh, gue pulang.
Ya sudah, kalau itu yang Nona Riva mau.
Apa pun yang akan beta lakukan buat Nona Riva.
Ale bilang beta lebay? Iya. Lebay dari mana?
Ih, kok kalian malah jadi pada ribut sih?
Yaudah, cepetan minum. Abis itu pulang.
Galak banget sih, kayak ibu-ibu kosan lagi utang.
Eh, biarpun Nona Riva galak.
Tapi Nona Riva itu selalu menenangkan.
eh biarpun nona riva galak

Aus aus banget kayaknya.
Aku cintamu, Pak.
Beta baru saja mau ngomong itu.
Ale sudah pancuri beta punya kata itu e.
Ale itu bicara itu yang kreatif sedikit.
Itu tadi beta baru mau ngomong. Mana gua tahu.
iya beta baru ngomong

Beta pulang saya sudah.
Sampai ketemu nanti malam, Nona.

sudah minta antar dalam ya
ini rumahnya arin

Apa? Mari. Dadah.
Ini rumahnya Arin.
Yoi. Pantesan Arin sok bossy gituan.
Ternyata beneran tajir. Ih, lu gak usah modus, gak.
Gatel-gatel kaki gue, tau gak lu megang.

kayak begini terus ah saya beliin eh

Lu gak pernah fokus tau gak kok kayak begini terus. Ah.
Kok lo tau sih? Gue emang gak bisa fokus kalau ada.
kalau ada lu
Gak usah ngechat.
Lo tau gak kenapa?
Karena fokus gue tuh cuma buat lo doang gitu.
Jadi gue ke hal-hal lain tuh gak bisa fokus kalau gak ada lo.
Oke, balik ke inti masalah.
Kita kan ke sini buat mata-matain Arin ya.
Gak usah lebay.
Jadi dari mana lo yakin kalau Arin udah pulang?
Aneh aja menurut gue.
Tadi kita ke rumah sakit terus kita tanya susternya.
Susternya nggak mau kasih tahu kita keberadaan Arin di mana.
Udah pulang kah atau pindah rumah sakit kah?
Jadi pasien atas nama Arin itu udah pulang dari rumah sakit ini?
Atau memang dipindahin ke ruangan lain?
Tapi itu bukan kapasitas saya.
Untuk memberitahukan soal keadaan pasien.
Tapi kan suster bisa aja bilang kalau dia memang udah balik.
Soalnya pas tadi kita cek di kamarnya dia.
Karena kami harus menjaga privasi dari rumah sakit ini.
Dan keluarga Arin berpesan.
Untuk tidak menjawab pertanyaan apa pun.
Tentang keadaan pasien atas nama Arin.
Kan yang di sini adanya lo doang.
Nah, makanya dari situlah gue berspekulasi bahwa Arin tuh.
Pasti udah pulang ke rumah ini.
Dan dia tuh sebenarnya nggak ada sakit apa-apa.
Iya, gue juga mikir kayak gitu sih.
Maksudnya aneh aja.
Kalau Arin tuh sakitnya serius banget.
Tapi pas di rumah sakit malah nggak mau dikasih tahu apa sakitnya.
Maksudnya kan kalau emang beneran sakit parah.
Dikasih tau aja gak sih, maksudnya biar ada bukti.
Ya gak sih?
Atau gue aja ya?
Gue makin yakin kalau kita itu sebenarnya adalah jodoh.
Kita sekarang aja satu pemikiran.
Ada keren-kerennya. Kita satu pemahaman, satu pikiran, satu tujuan. Udah diam, terus nih gimana cara kita mau ngamper di sini?
gak ada keren kerennya
kita satu pemahaman satu pikiran
lo diam diam gimana cara kita
lo ngamper disini
lo ngamper disini